Untuk membantu penguatan mata uang rupiah, Bank Indonesia akan memberlakukan Domestic Non-Deliverable Forwards atau DNDF.
Transaksi di NDF diyakini dapat menjaga volatilitas rupiah.
Bank Indonesia menyatakan depresiasi rupiah relatif terbatas di September dibandingkan Agustus 2018.
Turki. Assalamualaikum warahmatullahi.
Untuk membantu menguatkan rupiah, BI akan menerapkan transaksi domestic non-deliverable forward.
Guna memberikan alternatif instrumen lindung nilai bagi bank dan korporasi.
Transaksi DNDF adalah transaksi forward yang penyelesaian transaksinya dilakukan secara netting dalam rupiah di pasar falas domestik.
Kurs acuan yang digunakan adalah JISDOR untuk dolar terhadap rupiah.
Sedangkan untuk mata uang non-dolar terhadap rupiah menggunakan kurs tengah transaksi BI.
Untuk memperkuat stabilitas rupiah, kenaikan suku bunga tersebut juga didukung oleh kebijakan untuk.
Memberlakukan transaksi domestic non delivery forward atau DNDF dalam rangka mempercepat pendalaman pasar falas.
Serta memberikan alternatif instrumen lindung nilai bagi bank dan korporasi.
Bank Indonesia menyatakan transaksi domestik.
Non-Deliverable Forward (DNDF) merupakan bagian dari upaya memperdalam pasar keuangan.
Payung hukum kebijakan ini akan dikeluarkan pada minggu depan.
Sementara itu Bank Indonesia masih menunggu kesiapan infrastruktur bank untuk mengimplementasikan kebijakan DNDF.
Dikutip dari cnbcindonesia.com, transaksi di NDF harus didukung oleh kegiatan yang mendasari pembelian atau penjualan valuta asing terhadap rupiah.
Berupa perdagangan barang dan jasa, investasi, dan pemberian.
Kredit bank dalam valuta asing.
BI mengklaim transaksi ini jauh lebih menguntungkan dan meminimalkan risiko nilai tukar.
Daripada melakukan hedging di offshore atau lindung nilai di pasar eksternal.